Ibu tidak mau.
Senin pagi memberi pengarahan 58 orang pelajar.
Yang sebelumnya tertangkap polisi.
Karena terlibat kerusuhan aksi unjuk rasa.
Menolak RUU Cipta Kerja pada 8 Oktober lalu.
Kembali terlibat unjuk rasa yang berujung pada kerusuhan.
Dan perusakan fasilitas umum di kota Surabaya.
Selain mengumpulkan para pelajar.
Risma juga mendatangkan para orang tua wali murid serta guru.
Usai memberikan pengarahan.
Risma meminta kepada puluhan pelajar untuk mencium kaki.
Dan meminta maaf kepada orang tua mereka.
Serta berjanji untuk tidak mengulangi perbuatannya.
Jadi begini, tidak fair dan tidak adil kalau kemudian anak-anak.
Dia di usia anak-anak begini dilibatkan.
Mereka belum mengerti apa pun. Jadi itu yang pertama, saya protes keras itu.
Berdasarkan data dari Dinas Pendidikan Kota Surabaya,
Ada 58 orang pelajar di Surabaya.
Yang tertangkap oleh petugas kepolisian.
Dalam kerusuhan unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja 8 Oktober lalu.
Mereka terdiri dari satu pelajar sekolah dasar.
Dan 57 pelajar sekolah menengah pertama.
Agar anak-anak tidak terlibat unjuk rasa di Surabaya.
Dinas Pendidikan Kota Surabaya.
Akan mengintensifkan koordinasi dengan para kepala sekolah dan guru.
Untuk mengawasi siswa masing-masing.
Dengan melakukan absensi atau memberikan kesibukan tugas-tugas sekolah di rumah.
Beberapa saya sendiri belum paham.
Beberapa ngomong hanya jalan.
Yang SD itu perjalanan mancing, katanya begitu.
Tapi semuanya kedapatan.
Kemudian ditangkap di Polres.
Sehingga ini menjadi kewajiban kami untuk melakukan.
Pendampingan kepada anak-anak kita jangan sampai.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Juga mengimbau kepada semua pihak.
Untuk tidak mengeksploitasi anak-anak dalam aksi unjuk rasa.
Hal ini juga mengantisipasi adanya kabar unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja.
Yang rencananya digelar di Surabaya pada 20 hingga 23 Oktober 2022.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya. Ngomong besok kalau pulang aku ganteng.